Di tempat ini limbah ban bekas yang diambil dari toko ban bertumpuk.
Pas gue kemarin nonton lawan Rockets lawan apa tuh oke juga sih si Jalen Green itu.